Pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta sepakat melakukan pemberhentian sementara atau moratorium proyek reklamasi 17 pulau di Teluk Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama lega karena sebelumnya ia mengaku segala tekanan mengarah kepadanya.
Biar pusat yang ambil alih. Ini pusat yang ambil alih nih sekarang.
Untuk mempertemukan peraturan mencocokkan sinkronisasi antara kelautan, tata ruang, kan di Menko Maritim.
Jadi saya lebih untung.
Oh, reklamasi juga bukan saya yang mulai kok. Saya datang udah ada, izin udah ada.
Saya cabut juga susah, tapi saya bukan penentang reklamasi loh.
Reklamasi itu sudah keniscayaan, saya anak geologi.
Kalau kamu pelajarin penganut mazhab ini, dunia kalau tidak ada reklamasi, bisa jutaan orang kelaparan.
Karena nggak cukup lagi buat pangan.